Malam ini akan menjadi malam yang sangat berkesan.
Untuk aku dan Putri.
Kamu kok belum ganti baju?
Yang lainnya udah nunggu di luar.
Saya nggak ikut ya, Tante.
Saya lagi gak enak badan juga sih.
Kalau gitu kamu istirahat aja ya.
Tante jalan dulu ya.
Aku bisa aja keluar dari rumah ini.
Tapi selama ada bisa ular dalam tubuhku.
Aku gak bisa masuk lagi ke rumah ini.
Kecuali aku harus membuang racunku dulu sebelum keluar.
Nanti keburu sore.
Tapi kan Sinta belum keluar, mah.
Sinta bilang lagi nggak enak badan.
Aku mau panggil Sinta.
Kalau Sinta itu nggak enak badan.
Udah kita jalan sekarang aja ya.
Nanti keburu gelap loh.
nanti gak ada sebentar
Kamu kenapa gak mau ikut?
Aku di rumah aja, Rama.
Kamu sama keluarga kamu aja yang pergi ya.
Ini acara pertunangan kamu.
Jadi kamu aja yang cariin buat aku.
Apa pun yang kamu beli.
Pasti aku pakai dan aku suka.
Jadi semua yang beracun tidak bisa masuk.
Di dalam tubuh Dewi terdapat banyak racun, Pak.
Dewi bingung, Pak.
Keluarganya Pak Dharma udah kasih baju ini sama Dewi, Pak.
Dewi harus cari alasan gimana caranya biar Dewi nggak datang ke tunangannya Karama.
Kamu harus datang.
Kalau kamu gak datang, mereka malah curiga sama kamu nanti.
Ya tapi gimana caranya, Pak?
Kamu harus mengeluarkan racun di sini.
Toh kamu juga di sana nggak akan menyakiti siapa pun.
Sudah, kamu tunggu di sini dulu ya.
iya iya tunggu tunggu
kamu sudah siap rupanya
Sekarang racun kamu buang di sini ya.
Sekarang kamu bisa tenang karena racun kamu sudah dibuang di sini.
Dalam waktu 24 jam bisa kamu itu akan kembali.
Beliin kamu pakaian India terindah buat kamu.
Wow, suaranya bagus banget.
Kamu kok tahu sih kalau aku suka warna merah?
Aku udah gak sabar banget pengen liat kamu pakai pakaian ini.
Kamu tenang aja, aku pasti pakai kok.
Ya udah, kamu cobain ya.
Ya.
Malam ini akan menjadi malam yang sangat berkesan untuk aku dan Putri Sinta.
Kamu gak usah takut.
Kamu kan sudah mengeluarkan racun-racun itu.
Ya, tenang aja.
Melewati pelindung itu, ya. Ayo. Andai saja waktu dapat kuputar kembali.
Betapa aku rindu pada India tempat aku dilahirkan.
Dan kebersamaanku dengan Bunda.
Andaikan Bunda bisa lihat aku pakai baju ini.
Tidak akan bisa mengalahkan aku.
Pak, lihat deh, anak bungsu kita sudah besar dan cantik sekali.
Mama papa tahu nggak kenapa Erin dandan cantik gini?
Pasti ada yang spesial.
Malam ini Erin undang teman Erin.
Ada deh, nanti juga tahu pas datang.
Ya ampun, Wi. Kamu cantik banget, Wi.

Itu kan Putri Sinta.
Jangan-jangan dia dalam bahaya.
Raju. Leherku terasa panas seperti ini.
Brak.